Ke informasi lainnya, ada banyak cara untuk mengisi waktu luang di momen libur panjang akhir pekan seperti saat ini.
Salah satunya dengan mengajak anak-anak belajar memasak atau membuat makanan favorit mereka dan tentunya mudah untuk dibuat.
Seperti liputan jurnalis Kompas TV Abel Insani dan juru kamera Bodia Vimala yang merekam kegiatan cooking class anak-anak di kawasan Tangerang, Banten.
Nah, untuk mengisi waktu libur panjang di akhir pekan, Anda bisa mengajak keluarga untuk melakukan hal-hal yang asik, termasuk seperti yang saya lakukan saat ini.
Ini ada di cooking class atau kelas memasak. Ini asik banget karena di sini ada anak-anak yang mengisi waktu libur mereka dengan belajar memasak.
Tentu menunya gampang-gampang banget nih.
Coba nih, aku mau tanya dengan yang di
Di sebelah aku ini cantik banget, namanya siapa?
Tadi kan udah ada menu yang lain ya yang dibikin di awal ya.
Ada brownies, ada burger, ada donat.
Ini ada yang cantik juga dan imut.
Dari tadi saya juga ada di sebelahnya nih pada saat memasak.
Aisyah gimana, yang paling suka menu apa nih?
Tadi kan udah ada burger, ada brownies, ada donat.
Ini ceritanya Aisyah lagi bikin donat apa nih?
Memang sepertinya anak-anak ini lagi sibuk banget.
Karena mereka asik banget nih, dari tadi udah bikin ada 3 menu.
Donat, terus abis itu ada burger, lalu juga ada brownies.
Apa sih tujuannya dari
Masya Allah, ini ternyata rame banget.
Cooking classnya ini sebenarnya tujuan dari pembuatan dari cooking class ini apa sih?
Kita berinisiatif saat long weekend gini membuat konsep acara cooking class ini supaya teman-teman adik-adik semua di sini bisa keluar kreativitasnya nih.
Kita adakan di long weekend seperti ini.
Long weekend dan libur panjang seperti ini.
Supaya adik-adik nggak terus-terus main gadget aja di rumah.
Jadi bisa termotivasi berkreasi dengan cooking class.
Terima kasih Ibu atas waktunya bersama Kompas TV.
Ternyata untuk cooking class di Archeris ini di umur 4 sampai 12 tahun, anak-anak bisa membuat sajian atau masakan yang memang cukup simpel dan bisa dibuat di rumah mereka masing-masing.
Saya masih harus memasak lagi karena saya juga mengikuti kelas masak hari ini.
Ini dia hasil yang tadi saya sudah buat.
Abel Insani, Bodia Vimala, Kompas TV, Tangerang, Banten.